Memiliki berat badan ideal tentu menjadi dambaan siapa saja, terutama bagi kaum hawa.
Tak terkecuali penyanyi dan pencipta lagu Melly Goeslaw.
Berbagai upaya dilakukan pelantun lagu Bunda ini mulai dari diet ketat hingga suntik obat untuk melangsingkan badan.
Setelah memeriksakan diri dan kondisi kesehatannya, Meli ternyata juga mengidap penyakit diabetes akibat obesitas.
Akhirnya setelah berkonsultasi dengan dokter, Meli dianjurkan menjalani metode bariatric sleeve gastrectomy.
Atau operasi manipulatif lambung dengan membuat ukuran lambung menjadi lebih kecil.
Dokter spesialis bedah digestif dari Mandaya Royal Hospital Tangerang, Banten.
Hendy Wing mengatakan operasi bariatrik ini bertujuan membantu mengontrol asupan dan penyerapan makanan seseorang.
Sehingga dapat menurunkan berat badan dan berimplikasi mengurangi berbagai penyakit yang ditimbulkan akibat obesitas.
Operasi bariatric sleeve gastrectomy akan membuat ukuran lambung menjadi 20 hingga 25% dari ukuran normal.
Diharapkan dengan ukuran lambung yang sudah disesuaikan ini, porsi makan seseorang menjadi terbatas.
Porsi makan menjadi 3-5 sendok.
diharapkan dengan ukuran lambung yang sudah disesuaikan ini porsi makan seseorang menjadi terbatas
Seumur hidup. Menurut Dr. Hendy, sebelum operasi dilakukan,
Terlebih dulu akan diperiksa.
Kondisi jantung, paru, kadar gula darah, dan kondisi hati pasien.
Dr. Hendy menambahkan setelah operasi dilakukan, pasien harus memperhatikan konsistensi makanan yang harus dikonsumsi.
Hingga 14 hari pertama, pasien dianjurkan hanya mengonsumsi makanan cair seperti susu, jus, kuah sop atau kuah kaldu, yogurt, dan puding.
Pada minggu ketiga, pasien dianjurkan makan bubur, dilanjutkan dengan nasi lembek pada minggu keempat.
Minggu kelima dan seterusnya sudah bisa makan seperti biasa.
Tapi hanya dibatasi 3-4 sendok makan.
Kriteria utama pasien yang dapat menjalani operasi bariatric sleeve gastrectomy adalah mereka dengan indeks massa tubuh di atas 30.
Atau mereka dengan kelebihan berat badan di atas 30 kg.
Bagi mereka dengan kelebihan berat badan di bawah 30 kg,
Maka dokter masih dapat menganjurkan untuk melakukan komitmen diet ketat.
Disertai dengan olahraga teratur untuk menurunkan berat badan secara alami.
Arman Helmi, Galuh Prestisa.